Video yang viral di media sosial ini memperlihatkan prosesi penyolatan jenazah pasien COVID-19.
Yang dilangsungkan di pinggir jalan raya di tengah guyuran hujan di Desa Jerowaru, Lombok Timur, Sabtu lalu.
Pasien COVID-19 tersebut terpaksa disolatkan di pinggir jalan raya atas permintaan keluarga.
Yang ingin kerabatnya dimakamkan sesuai dengan syariat agama Islam.
Seluruh petugas dan keluarga kemudian menyolatkan di tengah kondisi hujan.
Dengan kondisi jenazah di dalam ambulans dan dikawal oleh petugas keamanan.
Menurut Sekretaris Desa Jerowaru, kejadian tersebut terjadi akibat kesalahpahaman.
Dan terus berubahnya jadwal pemakaman antara pihak keluarga dan petugas.
Ada miskomunikasi. Yang pertama, pihak keluarga menjadwalkan pemakaman beliau.
Pada asar.
Namun karena perkembangan lagi di kabupaten, dalam hal ini dari rumah sakit.
Bahwa almarhumah akan dibawa pulang ba'da zuhur.
Usai dapat ditengahi, prosesi pemakaman akhirnya bisa dilaksanakan sesuai syariat Islam.
Dan diikuti oleh pihak keluarga serta warga sekitar.
Dengan tetap menerapkan prosedur kesehatan COVID-19.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.